Nah, kadang-kadang kita merobeknya.
Inilah video yang menunjukkan pagar pembatas sirkuit Mandalika di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Yang terpaksa dijebol warga.
Penjebolan dilakukan lantaran puluhan kepala keluarga terisolasi.
Setelah akses jalan keluar mereka tertutup.
Akibat pembangunan pagar kawat yang mengelilingi sirkuit tersebut.
Sebenarnya, pengembang telah memberikan solusi dengan membangun akses berupa terowongan.
Untuk dijadikan akses keluar masuk warga.
Namun, kondisi terowongan itu tidak dapat dilalui lantaran terendam air. Memang kalau kita bilang terisolir total tidak, karena memang pengembang menyediakan tunnel atau semacam terowongan yang merupakan akses keluar masuk, entah itu sementara atau permanen, karena belum ada perencanaan yang jelas terhadap apa yang akan dilakukan terhadap 84 kepala keluarga yang masih ada di dalam.
Terowongan itu kadang-kadang penuh air.
Sehingga masyarakat kadang-kadang memutuskan untuk mengambil jalan pintas.
Dengan merusak pagar sirkuit.
Kapolres Lombok Tengah menyatakan akan melakukan koordinasi dengan pihak pengembang dan warga.
Untuk mencari solusi terkait masalah tersebut.
Dari pihak ITDC sudah menjelaskan, sudah menyiapkan.
Atau memberikan fasilitas akses jalan tersebut.
Sehingga warga yang ada di dalam sirkuit yang masih ada di sana.
Tidak terisolir seperti apa yang diberitakan, seperti itu.
Lintasan sirkuit MotoGP Mandalika Lombok telah diresmikan pada tanggal 15 Agustus 2022.
Lintasan sepanjang 4,3 km dengan 17 tikungan tersebut kini sudah rampung dikerjakan.
Sebelumnya, dalam rilis yang diterima cnnindonesia.com pada Sabtu 21 Agustus 2022,
Dikatakan bahwa sebagai solusi atas polemik akses warga.
Pihak ITDC menyiapkan sejumlah
Solusi, salah satunya yaitu membangun dua terowongan yang bisa mempersingkat akses warga.
Menuju Pantai Seger tanpa harus memutar.
Namun kenyataannya kondisi terowongan selalu penuh dengan air.
Sehingga tidak dapat dilewati warga.
Lalu Rahmat Juniadi, Mandalika, Nusa Tenggara Barat.